Sundari memang bisa aku andalkan.
Apa yang terjadi, Ma?
Ada apa dengan Sundari?
Apa yang terjadi dengan Sundari?
Kenapa gadis itu?
Kasihan sekali dia.
Dasar kau gadis penipu.
Rupanya kau ingin menjebakku.
Serahkan harta benda.
Ternyata kalian hanya sekelompok perampok rendah.
Kalian pikir aku takut?
Akulah yang akan menangkap kalian.
Jangan diajak bicara lagi.
Kamu mau ke mana, Sir?
Ayo kita pergi dari kampung sini, Bara.
Aku ndak mau jadi korban telu selanjutnya.
Kenapa harus pergi, Sir?
Yang namanya teluh.
Akan terus mengejar kita di mana pun kita berada.
Kita dekat dengan Allah.
Ayo pergi dari sini.
Aku tidak tega melihat korban-korban di kampung ini.
Aku akan tetap di sini sih.
Sampai semua angkara murka di desa ini lenyap.
Aku harus menolong mereka.
Kamu tuh ya.
Gak bosan-bosannya menentang maut.
Desa ini ada musola.
Tapi sepertinya tidak pernah dipakai.
Iya ya, Bara.
Padahal kan Bara.
Warga di sini banyak.
Masa ndak ada yang mau ngurus atau sholat?
Kita saja yang melakukannya.
Tumenggung Surotani mohon menghadap.
Suruh dia masuk.
Salam hormat hamba, Gusti.
Sepertinya ada hal penting yang ingin kau sampaikan kepadaku, Temenggung.
Sudah terang-terangan melakukan pemberontakan.
Dengan dibantu oleh Belanda.
Mereka sekarang sudah menolak.
Untuk tunduk kepada Istana Mataram.

Apa yang dilakukan Kadipaten Wirasaba?
Tidak bisa dibiarkan.
Pengkhianatan ini harus segera ditumpas.
Aku tidak mau ada yang merongrong.
Hamba siap menerima titah.
Kuperintahkan kamu untuk memimpin pasukan.
Menumpas pemberontakan di Wirasaba.
Tangkap Adipati Wirasaba.
Hidup atau mati? Seni.
Dawuh, Gusti.
Belanda pasti akan bikin kacau.
Dengan mendompleng Wirasaba.

Sudah terang-terangan melakukan pemberontakan.
ketika mereka berada di wilayah

Kanjeng Gusti Sultan Agung.
Sudah memerintahkan kita.
Untuk menumpas mereka hingga ke akar-akar.
Sekarang siapkan pasukan kalian masing-masing.
Hidup Kanjeng Gusti Sultan Agung!
Bara.
Apa toh? Ada pertanda ndak
Justru sebaliknya sih. Mata.
Matahari sudah tepat di atas.
Kepala kita itu.
Artinya waktunya kita.
Sholat zuhur. Ayo Sir, kamu yang azan.
Panggil semua orang. Ndak, Bara.
Kamu saja yang azan.
Kan suara kamu lebih bagus dari aku.
Tumben kamu ngaku.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sundari memang bisa aku andalkan.
Apa yang terjadi, Ma?
Ada apa dengan Sundari?
Masuk Benggala, tunjukkan padaku.
Apa yang terjadi dengan Sundari?
Ternyata suara azan itu yang membuat Sundari kesakitan.
Aku harus menolongnya sebelum terjadi sesuatu padanya.
Sundari, tutup telingamu rapat-rapat.
Aku akan mengirimkan ajian mati suara secepatnya.
Kian matek aji swara. Sumatek ajianku mati swara. Matek ajiku mati suara.
Allahu Akbar. Allah. Sumatek ajian Gumati Swara. Sumatek ajian.
Iswara. Astagfirullah.
Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ayo pergi dari sini, Bara. Tempat ini.
Berbahaya. Astagfirullahaladzim. Parah. Astagfirullahaladzim.
terima kasih atas dukunganmu